Bukan hanya para calon anggota Paskibraka yang menjalani karantina selama hampir satu bulan di Wisma Soegondo Joyo Puspito, Cibubur, Jakarta Timur.
Para abdi negara yang sudah bertugas di bidang masing-masing, yakni anggota Tentara Nasional Indonesia dan Kepolisian Republik Indonesia.
Juga ditugaskan untuk menjadi bagian dari skuad pengibaran dan penurunan Sang Saka Merah Putih pada 17 Agustus 2000.
Mereka adalah para calon komandan pasukan.
Komandan pasukan atau disingkat Danpas adalah sosok yang bertugas memimpin pasukan.
Yang akan melakukan pengibaran dan penurunan replika Sang Saka Merah Putih di Istana Merdeka.
Posisinya akan berada di samping Komandan Kelompok 17.
Para calon Danpas ini berasal dari tiga matra TNI, yakni Angkatan Darat, Laut, dan Udara, serta Polri.
Masing-masing dipilih oleh satuan tugas dan harus memenuhi beberapa syarat.
Yang pertama, berdasarkan pangkat mereka.
Matra TNI minimal harus berpangkat kapten.
Sebab mereka sudah terlatih memimpin pasukan.
Sementara dari kepolisian, anggota yang dipilih berpangkat Ajun Komisaris Polisi.
Mari kita berkenalan dengan keempat calon Danpas ini.
Siapa saja mereka?
Nama Kapten Infanteri Teguh Widagdo, kemudian satuan dari Kodam 5 Brawijaya.
Kemudian untuk asal dari Yogyakarta.
nama kapten infanteri teguh widakdo kemudian satuan dari kodam v brawijaya kemudian untuk asal dari yogyakarta

Nama saya Alfred Edward Manihuruk, pangkat sekarang sudah Kapten Laut.
Saya penerbang di Skuadron 400 helikopter Wing Udara 1 Puspenerbal di Surabaya.
Sekarang saya sudah berusia 30 tahun.
Nama saya Kurniawan Panji Prasetyo, pangkat Kapten Polisi Militer.
Keseharian saya dinas sebagai Dansatrup Makor Paskas TNI Angkatan Udara di Bandung.
Demikian saya asal kesatuan dari Akademi Kepolisian.
Saya juga kebetulan lulusan Akpol tahun 2008 Batalion Parahita Raksakam.
Prosedur seleksi dari satuan tugas para calon danpas ini hampir sama satu sama lain.
Keempatnya mendapatkan panggilan dan surat penugasan dari pimpinan satuan tugas masing-masing.
Awal mulai tes dimulai pada bulan Juli setelah Lebaran.
Jadi kami ada surat perintah untuk melaksanakan tes untuk seleksi dan Paskibraka.
Itu di tingkat Kodam. Jadi tingkat Kodam masing-masing ada seleksi.
Kemudian dari Kodam dipilih satu orang untuk berangkat seleksi di tingkat Mabesad, di tingkat Mabes AD.
Kemudian di tingkat Mabes AD dipilih satu orang untuk mewakili, dipilih dua orang.
Untuk mewakili seleksi di tingkat Mabes TNI.
Kalau seleksinya yang pertama tes kesehatan, kemudian tes postur, kemudian tes psikologi, dan tes PBB.
Untuk awal mula, kami bulan Februari mendapatkan surat panggilan dari Mabes AU.
Untuk melaksanakan seleksi dan Paskibraka.
Jadi kalau di TNI AU diambilnya masing-masing korp.
Jadi total ada 16 peserta waktu itu.
Terus dari 16 peserta hanya dia. Provinsi, Mas?
Oh tidak, tidak. Itu hanya seluruh satuan yang ada di TNI Angkatan Udara. Gitu.
Jadi ada masing-masing perwakilan.
Terus nantinya akan diambil dua orang.
Untuk pelaksanaan seleksi ada beberapa tahap.
Yaitu pertama dari segi PBB seperti apa.
Para Danpas juga memulai masa karantina bersama-sama dengan para calon anggota Paskibraka.

Tentu banyak hal yang harus mereka jalani di dalam Wisma Sugondo Joyo Puspito.
Namun menurut para calon Danpas ini,
Keseharian di Wisma tidak jauh berbeda dengan masa pelatihan mereka saat menjadi taruna.
Yang berbeda adalah tugas untuk mengenal dan melakukan sinkronisasi dengan para capaska.
Untuk dalam seminggu ini.
Sudah cukup signifikan.
Memang pada saat awal-awal mereka agak sulit untuk saling menyesuaikan.
Karena mungkin di tiap daerah mempunyai ciri khas masing-masing.
Kemudian punya background.
Ya, gaya PBB-nya mungkin ada perbedaan.
Tapi terutama di 3 hari terakhir.
Mereka bisa mulai saling menyesuaikan.
Kalau pesan saya yang pertama.
Adik-adik ini mulai dari nol, yang jelas.
Dia masih SMA kelas 1 rata-rata.
Dan kelas 2.
Kemudian dari segi PBB pada saat awal kali pelatihan.
Dilihat dari segi kekompakan.
Namun setelah berjalan kurang lebih satu minggu ini,
Perbedaan antara pada saat awal latihan dengan akhir latihan pada minggu pertama sangat signifikan.
Hari ini memasuki minggu terakhir menjelang waktu penentuan.
Mereka sudah menghabiskan waktu hampir satu bulan bersama para Capaska.
Mereka juga mencurahkan kesan bagaimana akhirnya bonding itu terbentuk.
Setelah lama berinteraksi dan berlatih bersama.
Tentu keakraban jadi terbangun.
Para calon Danpas harus bisa membawakan diri sebagai senior sekaligus teman.
Bagi para calon anggota Paskibraka 2000.

Saya secara pribadi pada prinsipnya pelaksanaan kegiatan berlatih.
Yang sejauh ini baik dengan tim A maupun tim B.
Karena pada prinsipnya kami di sini sudah satu visi.
Satu misi, satu persepsi.
Agar pelaksanaan upacara pengibaran bendera berjalan lancar.
Kami tidak memandang apakah ini baju hijau, baju coklat.
Di sini kami satu padu berbaur menyatu.
Terkait komunikasi, saya rasa saya secara pribadi cukup hangat.
Dengan adik-adik Paskibraka.
Tapi bukan berarti memanjakan.
Ada porsinya, kita latihan, fokus serius pada latihan.
Ada konteksnya kita santai, kita sebagai kakak, kita sebagai orang tua.
Jadi lebih kecondong kepada profesionalitas.
Penetapan siapa yang akan menjadi komandan pasukan dalam formasi pengibaran.
Serta penurunan Sang Saka Merah Putih baru akan ditentukan pada hari H 17 Agustus 2018.
Penetapan dilaksanakan pada apel pagi di Wisma Negara.
Dengan demikian, perjuangan para calon Danpas untuk menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya.
Masih akan berlangsung sampai detik-detik menjelang upacara.
Adakah keuntungan bagi mereka masing-masing jika terpilih untuk bertugas sebagai komandan pasukan?
Dan apa tantangan terbesar bagi mereka?
Kalau untuk tantangan, saya rasa semua sama.
Yang penting kembali ke kita masing-masing, bagaimana latihan kita, persiapan kita.
Apabila kita udah latihan secara maksimal, otomatis nanti saat pelaksanaan saya yakin pasti juga maksimal.
Karena ini memang untuk sesuatu yang ditampilkan buat negara ya, di istana negara, disaksikan banyak orang.

kita harus berpikir
Kita secara pribadi, saya sendiri prinsipnya berikan aja yang terbaik.
Biar penilai yang memilih.
Jadi ya bagaimana kita tampil seperti biasanya seperti apa, ya lakukan aja sebaik.
Mungkin ini hanya spekulasi, cuma ya mungkin ada pengaruh, kita dapat nilai plus saja.
Nilai plus dari satuan ataupun dari instansi kita, khususnya saya TNI Angkatan Laut.
Jadi kita berempat di sini, kita tidak menganggap ini persaingan.
Kita mau ini satu saudara. Ya,
Kita saudara, satu perjuangan.
Kemudian apabila ada yang salah kita sama-sama saling koreksi.
Untuk penentuan siapa yang main maupun tidak itu ditentukan oleh presiden.
Iya, jadi kita tidak tahu siapa yang main, siapa yang tidak main. Jadi kita di sini menjalin persaudaraan saja.
Kalau kami sendiri, kami tidak tahu. Yang penting kami lakukan terbaik, kemudian kami berdinas yang baik, bertugas melaksanakan tugas dengan baik.
Seandainya ada reward dari pimpinan kami, ya kami ucapkan terima kasih, itu saja.
Saya yakin, khususnya saya secara pribadi, apabila memang Allah memberikan kesempatan dan kehendaknya.
Jikalau saya terpilih dapat tampil pada upacara tersebut, yang pertama akan menjadi kebahagiaan dan kebanggaan pribadi saya.
Itu yang pertama. Yang kedua, untuk keluarga saya dan untuk jelas alma mater saya, Polri tercinta.
Selamat berjuang para calon komandan pasukan demi tugas mulia untuk berkibarnya Sang Saka Merah Putih di Istana Merdeka pada peringatan kemerdekaan Republik Indonesia.
Siang ya, Fani ya? Ya, Kak. Perkenalkan, nama saya Arvanita Gabriela Tokoro, perwakilan Provinsi Papua. Saya bersekolah di SMA YPPGI Sentani, Kabupaten Jayapura, Provinsi Papua.
Kalau alasan saya ikut Paskibra, saya ingin melatih PBB saya untuk lebih baik lagi.
Kalau motivasi, saya termotivasi karena kakak saya jadi paskibra tahun lalu.
Boleh ceritain nggak sih proses seleksi kamu saat dari sekolah terus kemudian menuju ke dudukan nih atau tingkat nasional nih gimana sih?
Awalnya itu nggak pernah punya pikiran untuk ikut Paskibra.
Tapi sejak lihat kakak pengibaran.
Agustus tuh, oh kakak aku jadi paskibra.
Pasti aku bisa lah, aku coba.
Ya, dites fisik, mental, kesenian.
Dites itulah keterampilan yang bisa apa logika dites.
Tanggapan dari teman-teman dan juga orang-orang terdekat nih saat tahu Fani lolos menuju ke tingkat nasional gimana?
Keluarga semua senang.
Sekolah, ya, terutama kepala sekolah, guru-guru.
Semua kasih semangat.
Selamat ya, kamu paskibraka kedua dari sekolah ini.
Dan kamu membawa nama baik sekolah kita ke nasional.
Semoga tambah sukses lagi untuk ke depannya.
Terus orang tua, teman-teman, seluruh PPI Kabupaten Jayapura juga senang lah.
Karena berapa 3 tahun turut-turut nih kan Provinsi Kabupaten Jayapura ada yang ke nasional.
Jadi semua purna senang sih.
Pelajaran kesukaan apa nih?
Ya ampun, itu dua pelajaran yang paling sulit ya di masa SMA.
Nanti berarti kalau misalnya apakah.
Masa depan atau cita-cita dari Fani ini terkait dengan mata pelajaran yang Fani sukai.
Pengen jadi ilmuwan atau justru malah pengen masuk militer nih?
Seperti yang biasanya jadi cita-cita anak-anak yang masuk Paskibraka.
Ya Kak, aku ambil jurusan IPA.
Tujuan aku tuh kalau ikut Paskibra kan untuk tes polwan nantinya kan lebih mudah.
Jadi aku ingin jadi polwan.
Makanya aku sengaja ikut Paskibra juga.
Mungkin ada kemudahan untuk nanti tes polwan.
Didoakan Fani semoga sukses ya masuk ke Akademi Polisi kemudian menjadi polisi wanita ya.
Dan kemudian Fani, ini bicara mengenai rumah ya.
Sudah beberapa minggu nih lepas dari orang tua kan ya.
Kalau boleh tahu Fani, orang tuanya kerja sebagai apa, nama dan kerja sebagai apa?
Terus kemudian Fani ini anak keberapa dari berapa bersaudara?
Oke, kalau ayah aku namanya Siors Tokoro.
Kalau ibu, Keti Moni, orang tua aku, dua-dua petani.
Ya, ayah ibu kedua-duanya petani, tinggalnya di danau.
Iya, KA Danau Sentani.
Aku anak kedua dari tiga bersaudara.
Kalau untuk tani, untuk menanamnya itu kan sering untuk kebutuhan sehari-hari yang untuk makan ya, Kak.
Sering ditanam yang itu.
Kalau untuk penghasilan untuk uang sekolahku itu mama sering jualan kue, Kak.
Kakak Purna aku kasih tahu sama orang tua kalau aku tuh tembus ke nasional.
Jadi mama aku kan sedih.
Kurang percaya tuh kalau aku tuh bisa nasional, kan aku punya banyak kekurangan kan, Kak.
Mama sempat nangis.
Sampai mama tuh udah nggak bisa bicara lagi.
Jadi mama itu kayak diam aja baru.
Jadi kakak kasih kesempatan buat Bapak.
Bapak bilang terima kasih.
Karena waktu aku tes nasional, aku belum punya akte, Kak.
Jadi aku tuh kalau pikirin perjuangan tuh juga kayak sedih.
Aku nggak punya akte, tapi aku bisa nasional tuh kayak ya puji Tuhan lah, mungkin ini udah berkat aku untuk nasional.
Ada pesan nggak dari Mama?
Supaya Fani ini tetap kuat dan juga ini jadi kayak pedoman gitu bagi Fani untuk bisa sukses di karantina sampai nantinya jadi paskibraka di tanggal 17.
Mama sih pesan, kalau di sana kalau capek berdoa aja.
Terus kalau setiap hari jangan lupa berdoa.
Jangan terus belajar, kalau dimarah kakak-kakak sabar aja karena 17 Agustus sudah dekat, jangan putus asa untuk terus latihan.
Kalau misalnya ketemu sama bapak dan ibu nih ya.
Ngomong aja kalau mama bapak berdoain Fani supaya Fani tetap sabar aja buat semuanya karena jauh banget kita sama orang tua kan.
Jadi aku rindu, tapi ya berdoa supaya aku bisa lebih sabar lagi.
Kalau boleh ceritanya sedikit nih, kesan pesan selama menjalani karantina menginjak 2 minggu ke 3 minggu ini seperti apa?
Aku senang punya banyak teman, Kak. Di sini kan kita berbeda-beda suku. Terus kadang kalau ngomong tuh nggak saling ngerti satu sama lain.
Kalau Papua kan lebih cepat gaya bicaranya, jadi agak susah untuk menyesuaikan.
Tapi ada juga yang dari Maluku, kan Indonesia Timur agak baku nyambung kan bicaranya.
Jadi aku lebih sering sama orang-orang Papua Timur, apa orang-orang Indonesia Timur sih, Kak.
Oke, sampai saat ini ya. Iya.
Kalau misalnya boleh tahu nih, siapa sih teman akrabnya yang biasanya suka saling bertukar cerita di karantina ini?
Aku lebih dekat sama Nita.
Nita itu dari?
Nusa Tenggara Timur.
Teman sekamar juga ya?
beda kamar kak
oh justru beda kamar

Kira-kira kalau misalnya ketemu sama Pak Presiden nih.
Mungkin bisa minta tolong kepada Bapak.
Kira-kira ada nggak sih yang perlu diperbaiki dari kampung halamannya Fani di Papua?
Oh iya, kalau aku tuh sempat kan tinggal situ, terus pasar yang dekat tempat tinggal aku itu kan pasar ibu-ibu yang jualan.
Mereka nggak punya tempat untuk jualan.
Jadi aku mau bilang sama Bapak Jokowi kalau bisa bantu membuat pasar buat ibu-ibu yang ada di Papua, Kak.
Kalau buat teman-teman di luar sana.
Termotivasi untuk berprestasi gimana, Van?
Terus berjuang aja, berdoa, karena jangan pernah capek untuk berubah.
Karena kita semua kan punya banyak kekurangan, tapi dari kekurangan itu kita harus bisa berubah jadi lebih baik lagi, Kak. Oke, siap. Thank you banget ya, Fani. Terima kasih.

Di lapangan Wisma Sugondo Joyo Puspito, para teman muda calon anggota Paskibraka ini menemukan kehangatan dalam bentuk lain.
hari ini hari ini kau akan bertahun tahun
Canda dan tawa bersama adalah pengobat rasa lelah dan rasa rindu kepada orang tua dan saudara.
Demi NKRI harga mati.
Di sini mereka tidak hanya menemukan teman berbagi susah, tetapi juga berbagi kelakar.
Salah satu pengobat letih adalah melakukan yel-yel bersama.
Selain untuk mempertahankan semangat di tengah ketatnya jadwal latihan, yel-yel ini juga meningkatkan kekompakan.
Dan sekali lagi mengusir rasa bosan.
Atau melempar candaan satu sama lain.
Beberapa di antara mereka bahkan sudah didapuk sebagai pelawak di kelompok ini.
Salah satunya Nikanor Yafet Malakabu dari Papua Barat.
Menurut teman-temannya, anak muda tegap ini gemar melontarkan mop atau stand up komedi khas Papua.
Di daerah saya itu bahasanya itu kan terlalu logat.
Jadi kan mop ini laki-laki satu ini pokoknya su agak tua lah.
Di jalan, jalan pas ada ketabrakan, pas yang jadi saksi mata itu yang tua ini.
Sudah pas dia lihat langsung yang dapat tabrak ini kan mobil dengan motor.
Sudah, langsung polisi angkat yang si apa namanya, saksi mata untuk cari tahu ketabrakannya itu bagaimana.
Sudah, langsung polisi tanya, "Om, ini bagaimana ini? Tadi itu tabrakannya itu bagaimana?"
Tidak, Pak, saya pas jalan begini, saya lihat mobil dari sana, saya lihat motor dari sana.
Dorang dua laju sama-sama, dua laju.
Sekian itu saja, terima kasih.
Bukan dapat tabrak, dia bukan bilang dari sana laju, dari sana langsung dia baku tabrak.
Tidak, dia bilang dari sana laju, dari sana laju.
Mwah.
silahkan tahu apa lagi mencoba
Bilang jangan melawan kami. Kami jangan bersuara. Tidak tahu apalagi baca. Duduk yang manis, tempat kau berada. Duduk.
Ajarin aku dong ini mengenai yel-yel, karena mereka punya yel dan kalau saya perhatiin tadi gaya mereka cukup lebay.
Bersatu kali. Ber.
Berdua kali.
Ber. Ber tiga kali. Ber ber ber.
Berkali-kali.
Tidak hanya para jago lelucon, sebagian besar perwakilan provinsi ini juga menyimpan bakat terpendam.
Kan merayu.
Tidak juga kau.
Tak perlu seduh sedan itu.
Ice breaking ini sangat penting untuk dilakukan.
Masih hijau, penuh semangat, sekaligus emosional.
Walaupun mereka adalah putra dan putri bangsa yang akan melaksanakan tugas negara, pada dasarnya mereka hanyalah remaja.
Para pembina Paskibraka pun mengakui bahwa para Capaska ini saling mencari penghiburan satu sama lain.
Karena mereka dilarang membawa alat telekomunikasi.
Mereka juga dilarang berhubungan dengan keluarga selama di karantina.
Mereka bahkan tidak diperbolehkan mengetahui sedang ada peristiwa apa di dunia luar saat ini.
Karena mereka sama sekali tidak bisa menonton televisi.
Para Capaska hanya bisa bercerita dengan teman-temannya atau dengan kakak pembina.
Proses karantina dengan jadwal yang ketat, latihan yang padat, dan terputusnya komunikasi dengan orang-orang terdekat.
Tentu menjadi ujian tersendiri bagi para calon anggota Paskibraka.
Tapi semuanya dilewati bersama-sama.
Para remaja ini pun sepakat.
Tiada cara lain yang lebih tepat untuk mengusir rasa sedih selain dengan mencari tawa bersama-sama.
Hari ini ku berlatih untuk menjadi yang terbaik. Hari esok kan berlalu. Hari ini siang malam ku terus berlatih demi NKRI harga mati.

sehat dan mati ho ho ho